Kita ke informasi seputar Piala AFF 2022.
Timnas Indonesia sukses meraih kemenangan telak 7 gol tanpa balas.
Melawan Brunei Darussalam pada laga kedua grup A Piala AFF 2022.
Di Stadion Kuala Lumpur, Malaysia, Senin petang.
Tujuh gol kemenangan skuad Garuda dicetak oleh 7 pemain berbeda.
Indonesia hanya mampu mencetak 2 gol di babak pertama.
Kartu merah yang diterima pemain Brunei di menit 38.
Membuat anak asuh Shin Tae-yong.
Dengan mudah menambah 5 gol lagi di babak kedua.
Hasil ini menjaga peluang Indonesia lolos ke semifinal.
Timnas saat ini berada di puncak klasemen sementara grup A.
Dengan mengemas 6 poin.
Hasil menang melawan Brunei Darussalam dan Kamboja.
Selanjutnya, Indonesia akan bertemu Thailand pada laga.
Yang akan berlangsung di Gelora Bung Karno Kamis esok.
Indonesia untuk sementara masih berada di posisi 2 klasemen sementara Piala AFF.
Grup A mengoleksi poin yang sama dengan Thailand.
Indonesia hanya kalah selisih gol dari tim Gajah Putih.
Selanjutnya Indonesia akan menghadapi Thailand di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pada Kamis 29 Desember esok.
Meski berat, Indonesia wajib menang atas Thailand.
Jika ingin mengamankan langkah ke semifinal lebih awal.
Sementara itu dari grup B, Malaysia untuk sementara.
Memimpin klasemen dengan 6 poin hasil dari dua kemenangan.
Namun pesaing Malaysia di grup B, Vietnam dan
Singapura baru memainkan satu pertandingan.
Laos menjadi tim terlemah di grup ini dengan dua kali kalah dari dua pertandingan.